Saudara, perampokan menggunakan senjata api terjadi di sebuah apotek di Palembang, Sumatera Selatan.
Pelaku pura-pura membeli obat lalu membawa kabur uang di dalam laci kasir.
Ini adalah detik-detik saat rampok bersenjata api merampok apotek di kawasan Ilir Barat 1 Palembang.
Pelaku awalnya berpura-pura menanyakan obat.
Ia kemudian tiba-tiba menodongkan senjata api pada karyawan apotek, lalu mengambil uang di meja kasir.
Korban melaporkan kasus ini ke Polsek.
Dengan alasan membeli obat, kemudian setelah diserahkan obat malah nodong dengan senpi gitu. Kalau pelaku sih satu orang, nunjukin senjata.
Yang pasti dia tadi bilang serahin uang kasir katanya.
Dan jangan sampai mencet alarm darurat.